Nabila, Nabila, besok flight pagi ke Hongkong ada pesawat apa aja ya?
Sebentar ya, gue cek dulu.
Ada nih, Angel, tapi tinggal satu, Jatayu Airlines.
Ah, iya, aku mau pesen yang itu.
Apa sih yang gak bisa di zaman internet kayak gini?
Apalagi gue punya temen orang maskapai penerbangan.
Nah, gitu dong.
Kalau gitu, gue mau pesen kursinya sebelah kursinya Boy Wirawan.
Oke, gue tanyain dulu ya.
Gitu, Boy. Mama tuh sebenarnya mau ngaku kesalahan mama sama papa.
Iya, takutnya kalau mama ngaku terus si papanya marah banget sama mama.
Jadi mama takut lah.
Mendadak jadi tukang parkir.
Terus, terus, terus.
Gubrak aja baru tahu.
Mama tuh curhat nih sama kamu, Nak.
Supaya kamu tuh kasih mama saran.
Soalnya yang mama tahu si Boy itu gak cuma ganteng, tapi juga cerdas.
Juara olimpiade matematika.
Juara bela diri.
Iya sih, Ma.
Cuman kan kalau.
Kalau saran-saran soal masalah kayak gini sih kan Boy belum punya pengalaman.
Boy belum nikah.
Atau enggak Boy cepet aja kali ya nikahnya biar ada pengalaman gitu.
Kamu itu bener juga sih.
Eh, bukannya kamu kan suka browsing browsing gitu kan?
Siapa tahu kan kamu suka baca baca, ya kan?
Terus siapa tahu kamu bisa baca baca yang masalahnya ya nyerempet nyerempet kayak masalah masalah mama gitu.
Pernah gak baca kayak gitu?
Tapi mama nanti gak marah kan?
Ya enggak lah.
Kok mama harus marah?
Mama yang minta tahu.
Ya gak mungkin mama marah.
Ayo sok atuh cepet atuh.
Udah deh, Boy sih.
Saya seingat Boy sih, Ma.
Waktu Boy lihat Al-Quran, baca Al-Quran, katanya sih gini.
Allah itu tidak memberikan petunjuk kepada orang-orang yang melampaui batas bagi pendusta.
Berarti mama udah kelewatan dong sama papa.
Ma, Allah itu kan Maha Pengampun.
Coba mama minta maaf sama papa dan berdoa sama Allah.
Oh, gitu ya, Boy.
Kalau misalnya udah kelewatan, bisa balik lagi.
Udah deh kalau gitu mama.
Yaudah, Mama akan memberanikan diri untuk minta maaf sama papa.
Sampai mama jangan lupa baca bismillahirrahmanirrahim.
Makasih ya, Boy.
Iya, buruan, Ma.
Kamu juga doain biar papa gak marah.
Mama Boy ini bener-bener keterlaluan.
Masa pura-pura minta cerai?
Kayak gituan kok dipakai bercandaan.
Gak boleh, itu kan dosa.
Aduh ya Allah.
Baru mau ngaku, tapi papanya udah bobo.
Bisa nggak pesawatnya?
Kebetulan banget nih, Jal.
Di sebelah Boy Wirawan itu tuh kosong.
Yaudah kalau gitu gue pesen yang sebelah Boy Wirawan itu ya.
Pesen buat gue loh.
Guys, perhatian bentar ya.
Event ini lumayan bagus, besar.
Ini bisa jadi peluang kita untuk memperkenalkan AJ Motor Club.
Dan gue juga mau ngasih solusi buat kalian semua.
Untuk tidak mengatasnamakan diri sendiri.
Bener banget tuh.
Kita semua tuh harus kompak.
Kayaknya nggak mungkin dah.
Kalau semua anggota ikutan balapan itu.
kayaknya kalau anggota kita kebanyakan sih untuk ikut event ini

Jadi yang emang gak bisa ikutan.
Ah, itu oke banget.
Emang kita harus seleksi satu persatu dulu dong.
Biar oke, ya nggak?
Ya bagusnya mulai malam inilah.
Kita kasih tau Boy dulu rencananya.
Eh.
Tapi lokasinya di
Gimana nih?
lo tenang aja
lo tenang aja
Ya.
lokasi yang enak
Kok.
lokasi yang enak
gue juga tau
Boy juga tahu.
Jadi ada jalanan baru yang belum aktif.
Dan belum banyak kendaraan yang lewat.

Udah lu telepon boy deh.
Gitu.
Gue setuju sih, Kal.
Gue ke sana sekarang deh ya.
Eh, tar dulu.
Gue udah gak sabar nih.
Nah, itu yang terpenting.
Ukuran gue udah disediain belum?
Untuk badan selebar
Ini nih.
Kayaknya kagak ada yang muat sama lo.
Eh, tapi gue setuju kali ini sama Ian.
Ya seharusnya sih itu jaket anak jalanan harus dibagiin.
Biar kita lebih tambah kompak lagi, ya nggak?
Iya, kalian tenang aja.
Nanti gue bagiin pas peresmian klub Aji Motor, oke?
Eng, kasih tau Tristan ya.
Tan, ada seleksi nih, anak jalanan mau ikut lomba nih.
Malam ini lo bisa datang ya.
Gue tunggu, Tan.
Yuk, go.

ya jadi cabin kita belajar apa apa saudara
Be, pamit.